Tapi kita juga akan melihat lagi informasi terbaru terkait hari ini Presiden Joko Widodo akan bertemu sejumlah tokoh Papua.
Dan sekarang kita langsung saja bergabung dengan pertemuan Presiden Joko Widodo dengan sejumlah tokoh Papua. Ya, bisa kita lihat di sini Presiden Joko Widodo telah bertemu dengan tokoh Papua di istana hari ini dan ada sekitar 64 tokoh yang bertemu dengan Presiden Joko Widodo. Betul, dan ini acara yang juga sudah diatur oleh Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan, Pak Wiranto, dan juga kita lihat bahwa memang tujuan
Kita banggakan. Tepuk tangan untuk beliau. Terima kasih atas perkenan Bapak Presiden untuk menerima para delegasi, para tokoh dari Papua maupun Papua Barat.
Hadir di hadapan Bapak Presiden sejumlah 61 tokoh yang semula direncanakan.
64 Bapak. Namun karena ada dua yang sakit, Bapak Pendeta Edi Klause dari Papua Barat dan Ibu Tiarlina dari Papua.
Dan satu izin masih di pedalaman Bapak, dalam rangka untuk operasi kesehatan gitu, Bapak Matius Honda.
Pria sebagai representasi mewakili komponen tokoh adat, kemudian gereja, organisasi, kemudian akademisi, mahasiswa, wanita, dan pemuda.
Kakak-kakak dan adik-adik di hadapan Bapak Presiden, para tokoh ini telah hadir di Jakarta sejak tanggal 8.
September yang lalu, Bapak.
Harapan-harapan dari kakak-kakak dan adik-adik ini, para tokoh.
Tentunya di dalam kesempatan yang sangat luar biasa membanggakan ini dapat menyampaikan aspirasi yang sangat dalam.
Yang terkait dengan bagaimana memajukan Papua.
Dan meningkatkan kesejahteraannya menjadi lebih baik dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Mereka semua sudah berkomitmen untuk siap menjadi ujung tombak.
Ujung tombak bangsa dan negara Kesatuan Republik Indonesia.
Demi untuk kemajuan Papua.
Demikian yang dapat kami sampaikan, Bapak.
Selanjutnya kami mohon dari ketua rombongan, Kakak Abisai Rolo.
Untuk bisa menyampaikan hal-hal yang terkait dengan kedatangan ini.
Sekian dan terima kasih.
Salam sejahtera bagi kita sekalian.
Yang terhormat Presiden Republik Indonesia.
Yang saya sebut dengan hormat.
Bapak Insinyur Haji.
Bapak Menko Polhukam.
Bapak Mensesneg.
Ibu Menteri Luar Negeri.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian.
Yang datang dari Papua dan Papua Barat.
Bahkan yang bertempat tinggal di seluruh Indonesia yang hadir pada saat ini.
Ini yang saya hormati dan kasihi. Izin Bapak Presiden saya sampaikan.
Mungkin juga bukan sambutan.
Sepatah dua kata.
Berkaitan dengan perjumpaan kita pada.
Pagi jelang siang hari ini.
Bapak Presiden yang kami hormati dan sayangi.
Sudah mengunjungi kami di Papua.
Selama 12 kali.
Mari kita berikan aplaus.
Selama masa bakti.
kepresidenan sejak dua ribu empat belas sampai dua ribu dua puluh
sampai dengan dua ribu sembilan belas
Dan semoga Bapak selalu diberkati oleh Tuhan Yang Maha Esa.
Selalu diberikan kesehatan.
Izinkan kami dalam waktu singkat dan berbahagia ini.
Dan menyampaikan kebutuhan serta beberapa pemikiran.
Ke depan untuk tanah Papua yang lebih baik.
Dengan fokus pada pengembangan sumber daya manusia.
Mengapa kami fokus pada sumber daya manusia?
Papua disebut daerah kaya dengan sumber daya alam.
Namun tidak sebanding dengan jumlah dan kualitas sumber daya manusia.
Orang asli Papua yang mampu memanfaatkan sumber daya alam.
Ini demi kesejahteraan masyarakat Papua yang adil merata.
Selama ini kita omong putar-putar tentang.
Pembangunan pembagian sumber daya alam.
Namun lupa betapa penting dan berbahagia.
Pengembangan sumber daya manusia Papua.
Malah sumber daya manusia Papua yang berdaya saing.
Jauh lebih berharga dan diperlukan di masa depan.
Depan.
Dari sumber daya alam yang memiliki batas.
Akan berkurang, bahkan akan berakhir.
Profil demografi Papua juga sudah berubah cepat.
Dalam 20 tahun terakhir ini.
Generasi muda Papua muncul dan bergeliat.
Meningkatkan kemampuan diri.

dan kekuatan yang lebih tinggi dari kekuatan yang ada di dunia

meningkatkan kemampuan diri
Mengatasi trauma konflik.
Dengan logika yang kadang tidak sesuai.
Dan tidak sesuai dengan sejarah Papua.
dan tidak sesuai dengan sejarah papua
Sebagai bagian dari Kesatuan Republik Indonesia.
Ekonomi digerakkan bersama-sama dengan saudara-saudara kami dari seluruh Indonesia.
Demikian pula kursi Dewan Perwakilan Rakyat Daerah di berbagai kota dan kabupaten di Provinsi Papua.
Dan Papua Barat tidak hanya orang asli Papua, namun juga diisi oleh saudara-saudara kita non-Papua.
Namun di balik semua ini, kami cemas dan gelisah.
Generasi muda orang asli Papua tertinggal dalam pendidikan.
Banyak anak kami yang putus sekolah, menganggur.
Serta.
Terlibat dalam masalah sosial, baik di Papua maupun di luar Papua.
Selain itu, perubahan profil demografi baru ini juga menimbulkan kecemasan.
Akan persaingan sektor yang tumbuh di Papua.
Kami paham betul bahwa persaingan baik untuk meningkatkan produktivitas.
Namun pada sisi lain,
Menghilangkan.
Hanya I.
Hormati selama berabad-abad.
Kosmologi, dan pelestarian lingkungan sekitar.
Untuk itu hal-hal tersebut kami mohon perhatian yang terhormat Bapak Presiden.
Agar perubahan demografi ini tidak menjadi batu sandungan.
Namun memampukan upaya berbagai pihak untuk memahami kebutuhan kami.
Dan memutuskan cara-cara pemenuhan kebutuhan tersebut.
Untuk mensejahterakan orang asli Papua.
Semoga tidak lama lagi harga barang di Papua.
Sama dengan sehingga pendapatan sebulan masih ada untuk membiayai anak-anak kuliah.
Bapak Presiden yang kami hormati.
Selain persaingan di bidang SDM,
Kami juga gelisah melihat perkembangan tata ruang di Provinsi Papua.
Dan Papua Barat.
Sebagian orang asli Papua masih pada tahapan berburu dan meramu pada zona-zona tertentu.
Zona ini terganggu oleh kegiatan investasi yang tidak didialogkan dengan masyarakat terdampak.
Kami tidak keberatan dengan.
Dengan masuknya investasi.
Ke Papua karena.
Akan menggerakkan ekonomi dan.
Mensejahterakan.
Kami. Namun tentunya ini.
Investasi tersebut yang.
Sekaligus juga memampukan sumber daya manusia.
Sekitar tempat investasi tersebut. Kebijakan afirmasi.
Tertentu tentunya akan membantu generasi.
Generasi muda Papua dapat menyelesaikan sekolah dengan baik, termasuk jika perlu pendampingan intensif dan akses ke pekerjaan di berbagai sektor.
Tidak hanya di Papua, namun juga di seluruh Indonesia.
Senang jika kami dapat melihat penempatan pejabat asal Papua di Kementerian Lembaga, Kepala Dinas Pemda di Aceh.
Sementara atau Sulawesi yang berasal dari Papua atau guru favorit di kota kecil Kalimantan berasal dari orang asli Papua.
Bapak Presiden yang kami hormati.
Kami orang asli Papua baru dikatakan berhasil hidupnya jika sukses di luar Papua.
Setelah itu dengan akumulasi pengalaman dan modal kami kembali ke Papua untuk membangun.
Untuk itu, bukakan jalan bagi kami ikut berkontribusi ke bagian lain di Indonesia.
Bapak Presiden yang kami hormati.
Kami senang mendengar Bapak Presiden menegakkan pada investasi SDM dalam RPJMN.
Ini sesuai dengan harapan kami.
Di mana investasi sumber daya manusia tidak sekedar berapa jumlah.
dan juga berapa jumlah masing masing investasi
Dan luar negeri saja. Pembangunan yang baik tentunya.
Tidak hanya melaporkan hasil capaian saja, tetapi juga memperhatikan proses yang partisipatif, melibatkan.
Masyarakat baik yang terdampak maupun penerima manfaat.
Dengan demikian, program pembangunan sekaligus mengembangkan kemampuan SDM lokal dan masalah.
Yang selalu dipandang rumit di lapangan dapat diselesaikan dengan cepat dan baik.
Serta ada pihak lokal yang berperan dalam mengoperasikan serta memelihara hasil pembangunan tersebut.
Dengan baik.
Dana-dana pengembangan sumber daya manusia sebaiknya juga diikuti dengan instrumen pengendalian.